Sementara itu, Baiq Nuril resmi mendapatkan perlindungan.
Dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Permohonan perlindungan ini ditawarkan secara langsung oleh LPSK.
Saat bertemu di gedung DPR Rabu siang.
Baik Nuril menandatangani permohonan perlindungan.
Saat acara diskusi di DPR Rabu siang.
Saat diskusi, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban,
Menyodorkan surat permohonan perlindungan kepada Nuril.
Sebagai bentuk proaktif lembaganya.
Dengan penandatanganan ini, Nuril mendapat perlindungan.
Selama menjalani proses hukum.